Sekretaris Kabinet Pramono Anung mengatakan Presiden Jokowi telah menerima usulan calon pemimpin Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Usulan itu berasal dari dalam PPATK dan Kementerian Keuangan sebab masa jabatan Ketua PPATK Muhammad Yusuf dan Wakil Ketua PPATK Agus Santoso akan berakhir pada akhir Oktober ini.
Pergantian pemimpin tertinggi ini dilakukan untuk oleh presiden langsung tanpa persetujuan dewan.